Sementara Panitia Pengawas Pemilu Kabupaten Banyuwangi Minggu pagi menurunkan sejumlah alat peraga kampanye Cagup dan Cawagup Jawa Timur.
Penurunan spanduk dilakukan karena dinilai menyalahi aturan.
Dinilai menyalahi aturan, Satuan Polisi Pamong Praja dengan pengawasan Panitia Pengawas Kabupaten Minggu pagi menurunkan dan mencopoti sejumlah alat peraga kampanye Cagup dan Cawagup Jawa Timur di sejumlah wilayah Banyuwangi Kota.
Namun pencopotan banner ini sempat mendapat penolakan dari pemilik papan reklame.
Mereka protes karena hingga saat ini pihak KPU Kabupaten belum mengeluarkan petunjuk APK secara resmi.
Meski demikian, petugas tetap melakukan pencopotan alat peraga kampanye berupa spanduk dan baliho dan membawanya ke kantor panitia pengawas pemilu kabupaten sebagai barang bukti.
Sebab sesuai peraturan KPU, semua alat peraga kampanye calon gubernur dan calon wakil gubernur yang resmi akan dikeluarkan oleh Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur.
Tahapan sudah kita lalui, KPU sudah berkirim surat kepada partai pengusung atau tim pemenangan calon yang ada di Banyuwangi.
Dan setelah 1 kali 24 jam tidak ditertibkan sendiri, maka kami beserta Satpol PP Kabupaten Banyuwangi melakukan penertiban ini.
Sebelumnya, semua partai politik pendukung calon gubernur dan calon wakil gubernur telah dikumpulkan di KPUD Banyuwangi untuk diminta menurunkan baliho masing-masing pendukung dan partai politik pendukung.
Jika tidak, akan ditertibkan.
Oleh Satpol PP dan Panwaskab. Kofi Zamani, Banyuwangi.